Ulah penumpang asal Australia ini menambah daftar insiden yang mengganggu kenyamanan penerbangan.
Seorang penumpang asal Australia 2 tahun lalu bahkan bercanda ingin membajak pesawat karena
Ya, Lidi, dan harus dicermati bahwa masih banyak yang belum dipahami oleh kita.
Ada hukum serius yang menanti pelaku teror atau ancaman sekecil apa pun di penerbangan.
Matt Christopher Lockley, warga Australia yang memicu kehebohan di tengah penerbangan pesawat maskapai Virgin Air VOC 4.
Jurusan Brisbane Denpasar 25 April 2014.
Matt menggedor pintu kokpit pesawat sehingga pilot menekan tombol penanda pesawat dibajak.
Matt pun diamankan begitu mendarat.
Belakangan Matt mengaku tidak ingin membajak pesawat.
Ia hanya kehilangan orientasi arah akibat mabuk setelah mengkonsumsi sejumlah obat.
Ulah Matt hanya satu dari sekian banyak aksi penumpang yang mengganggu penerbangan.
Namun yang paling kerap terjadi adalah ancaman peledakan.
Penerbangan Lion Air JT728 jurusan Jakarta Kendari.

Seluruh penumpang terpaksa turun dan berganti pesawat.
Penyebabnya karena Muhammad Anwar, salah seorang penumpang, melontarkan statement ada granat di pesawat.
Setelah diamankan polisi Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, belakangan pelaku mengaku hanya bercanda.
Teman-teman berdesakan ini naik pesawat.
Nah, ketika dia mau kasih naik di bagasi atas itu begini, saya di belakangnya.
Baru ada juga di belakang ini.
Jadi saya bilang saja.
Mangga saja bagi cepat itu.
Kayak ada granat saja di situ.
Kejadian serupa juga terjadi di penerbangan Lion Air rute Jambi, Jakarta.
Seorang penumpang pemilik kartu tanda anggota kepolisian mengaku membawa tas berisi bom.
Selain keberangkatan pesawat tertunda, ratusan penumpang pesawat itu pun panik dibuatnya.
Puluhan anggota tim Gegana penjinak bom dari Polda Jambi pun diterjunkan.
Namun, setelah berbagai upaya antisipasi terlanjur dilakukan, pelaku baru menyatakan hanya bercanda.

Paham, ancaman sekecil
Apa pun akan dianggap berbahaya jika berkaitan dengan transportasi.
Ini, apa pun motifnya, ada ancaman hukuman.
2 tahun penjara atau.
s dankar tadewala berhenti teranteak
deni menu hati
Nomor 1 Tahun.
2009. Alan Maulana.